Dan kita akan sekarang coba melihat bagaimana pantauan sejumlah ruas jalan di Jakarta.
Sudah ada Daniar Ahri yang akan melaporkannya untuk kita semua.
Baik, Prabu Revolusi, terima kasih.
Dan seperti yang sudah dihimbau oleh pihak kepolisian,
Bahwa ada jalan-jalan yang nantinya harus Anda waspadai.
Bahkan sekarang pun sudah ada waspada.
Yang pertama adalah Jalan Medan Merdeka Barat.
Kemudian juga Tamrin, Gatot Subroto hingga Sudirman.
Kami akan bantu Anda untuk memantau bersama dengan laporan rekan-rekan kami.
Yang paling pertama tentu saja kita harus melihat bagaimana daerah ruas jalan yang berada di wilayah Medan Merdeka.
Seperti kita ketahui, ini merupakan monumen nasional.
Dan kemudian ini merupakan laporan yang didapatkan oleh rekan-rekan kami.
Ataupun disampaikan oleh teman-teman dari Waze pada pukul 1 lewat 1 Indonesia Barat.
Dan coba kita perbaharui untuk saat ini bagaimana kondisinya, apakah sudah mulai ada perubahan?
Nampaknya tidak ada.
Tapi yang jelas yang bisa kita lihat di sini.
Bahwa dari Jalan Medan Merdeka.
Barat, kemudian hingga Medan Merdeka Selatan.
Sudah ada penutupan total.
Itu artinya Anda tidak bisa melewati jalur ini.
Kita ketahui bahwa di Jalan Medan Merdeka Selatan ini.
Merupakan wilayah dari Perpustakaan Nasional.
Kemudian juga ada kementerian dari Amerika Serikat.
Ataupun kedubes dari Amerika Serikat.
Dan tadinya jalur ini memang bisa dilewati.
Terutamanya untuk jalur Medan Merdeka Barat itu.
Terutama di gedung Sapta Pesona.
Itu merupakan letak dari patung kuda.
Ataupun patung Arjuna Wijaya.
Namun sekarang sudah tidak bisa dilewati kembali.
Saya akan konsentrasi untuk melihat kemacetan.
Yang dilaporkan oleh rekan dari Jinagun.
Bahwa di sana tepatnya.
Yang berada di depan kantor pusat Pertamina.
Menuju arah Istiqlal.
Jika Anda lihat di atas sana itu merupakan wilayah Masjid Istiqlal.
Ini menjadi titik temu.
Ataupun titik kumpul dari para pengunjuk rasa.
Ataupun demo yang hari ini berjalan.
Menuju ke HI.
Nah, pada saat ini situasinya sudah sangat padat.
Bahkan complete.
Atau warnanya sudah merah.
Itu artinya sudah tidak bisa bergerak.
Bahkan polisi pun juga sudah tidak bisa lagi mengatur jalannya.
Ataupun arus lalu lintas.
Dinas Perhubungan juga nampaknya belum mengambil tindakan.
Karena dari pukul 1.01 tadi.
Hingga pukul 1 lewat 27 saat ini.
Belum ada penutupan untuk wilayah ini.
Termasuk untuk yang di wilayah Masjid Istiqlal sana.
Kita coba lihat bersama.
Bahwa arusnya memang masih berjalan.
Tapi warnanya sudah menuju ke arah merah.
Itu artinya juga sudah mulai padat sekali.
Saya akan coba bergeser kembali.
Tapi agak bergeser.
Tepatnya di wilayah Kebon Sirih.
Kita coba lihat bersama.
Karena Kebon Sirih ini merupakan salah satu jalur alternatif.
Yang seharusnya memang bisa Anda lewati.
Jika kita bergeser ke arah ini.
Nah, sudah mulai terlihat banyak sekali.
Bahkan di sana.
Di daerah seberang dari Kementerian Kedubes.
Maksud saya Kedubes Amerika Serikat.
Sudah terjadi ada tabrakan di sana.
Di ruas sekolah Kolese Kanisius.
Itu merupakan daerah Menteng Kebon Sirih.
Itu sudah mulai terjadi kepadatan.
Kita tidak bisa mengetahui secara pasti.
Berapa kecepatan yang bisa Anda tempuh.
Dan juga jarak tempuh yang bisa Anda lalui di sana.
Tapi ini terindikasi moderate.
Artinya memang padat.
Tapi Anda bisa menginjak gas.
Kira-kira 20 hingga 30 km per jam.
Kemudian juga kita bergeser lagi ke wilayah sebelah kanan.
Tepatnya di Sekolah Perhimpunan Vincentius Putra.
Ini ada foto yang bisa saya beritahukan kepada Anda.
Yang merupakan laporan dari teman Wazer kita.
Nah, ini dia.
Ternyata kepadatan yang terjadi di sana.
Tidak bisa terurai.
Karena pihak kepolisian nampaknya belum ada di titik itu.
Jadi nampaknya Anda harus berhati-hati.
Dan juga mengantisipasi untuk tidak melewati jalur tersebut.
Tepatnya di daerah Menteng.
Dan juga flyover.
Tepatnya di Jakarta Pusat.
Intinya wilayah-wilayah Jakarta Pusat.
Anda nampaknya tidak bisa lalui hari ini.
Karena sedikit demi sedikit.
Jika kepadatan terus meningkat.
Maka akan ada penutupan di beberapa ruas.
Karena kita tahu titik-titiknya.
Yang paling pertama adalah Barreskrim.
Yang saat ini berkantor di wilayah sini.
Berkantor di wilayah Medan Merdeka Timur.
Tepatnya di kantor Kementerian Kelautan dan juga Perikanan.
Itu akan menjadi titik temu.
Dari para pendemo ataupun pengunjuk rasa.
Kemudian juga ada di Balai Kota.
Yang tepatnya ada di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Kemudian juga ada berada.

Istana Kepresidenan Komplek.
Istana Kepresidenan Jakarta.
Yang letaknya ada di Medan Merdeka Utara.
Itu titik-titik yang nantinya akan terus dikaji lagi.
Bagaimana lalu lintasnya.
Dan kalau kita bergeser kembali ke wilayah lainnya.
Tepatnya di wilayah Tomang.
Nampaknya juga ini terpengaruh.
Oleh adanya lalu lintas ataupun kepadatan.
Di wilayah-wilayah ini.
Dan kalau sampai sejauh ini.
Untuk di daerah stasiun Pasar Senen utamanya.
Menuju ke wilayah Monas.
Nampaknya sudah ada penutupan.
Begitu juga dengan wilayah Bundaran HI menuju Monas.
Utamanya ke Medan Merdeka Barat.
Sudah terjadi penutupan jalan.
Itu artinya tadi sudah saya simpulkan.
Medan Merdeka Barat, Medan Merdeka Selatan.
Bundaran HI menuju Medan Merdeka Barat sudah ditutup.
Padahal awalnya Bundaran HI itu merupakan jalur pintas.
Ataupun jalur alternatif.
Untuk Anda menuju ke wilayah Monas.
Apalagi untuk Anda yang bergerak dari wilayah Sudirman.
Anda bisa putar balik di sana.
Tadi juga untuk patung kuda.
Juga harusnya Anda bisa putar balik.
Apabila Anda dari daerah Tamrin.
Tapi nampaknya Anda sekarang sudah tidak bisa melewati patung Arjuna Wijaya.
Karena sudah ditutup jalurnya.
Dan laporannya bukan cuma dari teman-teman komunitas Waze saja.
Kami juga sudah merangkum untuk melihat trending topic di dunia maya pada siang ini di Twitter.
Hari ini netizen ramai membahas aksi 4 November.